Inilah es cuing.
Minuman tradisional dari Cirebon ini bisa ditemukan di pinggir Jalan Derajat, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Es cuing berbahan dasar sari daun cuing atau cincau yang sudah dibuat membentuk gel yang berwarna hijau.
Cuing kemudian dicampur dengan bahan lain seperti santan, gula merah cair, parutan kelapa muda, serta bubur sumsum, daun suji, dan pandan.
Tak ketinggalan ditambahkan es yang sudah diserut.
Segarnya minuman es cuing ini bisa dijadikan salah satu pilihan menu di bulan Ramadan.
Enak banget, nggak bisa dibilangin, pokoknya enak banget. Seger ya? Seger. Dari rasa cuingnya gimana? Rasa cuingnya tuh asli cuing gitu ya. Untuk satu porsi es cuing hanya dihargai Rp5.000 saja. Kalau
Kalau di Cirebon namanya cuing. Cuing ya. Bahannya apa aja sih, Mas? Dari daun sama air aja. Oh, daunnya apa daunnya?
untuk satu porsi es cuing hanya dihargai rp lima saja
Cincau. Oh gitu. Iya. Selain itu campurannya apa lagi, Mas?
Selain itu kita ada bubur sumsum, ada cendol, ada kelapa muda.
Dicampur sama santan sama gula merah.
Kalau di sini bedain santannya itu lebih kental daripada yang lain gitu.
Untuk bulan puasa kayaknya cocok ini, Mas.
Ya, cocok banget.
Masih dari Jawa Barat, ada lagi nih yang segar-segar dari Tanah Pasundan.
Namanya es goyobod, yaitu es berbahan dasar sagu aren atau dalam bahasa Sunda dikenal dengan nama aci kaung.
Selain sagu aren, ada bahan pelengkap lain seperti potongan roti,
Gula cair, dan susu kental manis.
Terakhir, sebelum disajikan, bagian atas goyobod diberi es yang diserut.
Meski berasal dari Garut, Jawa Barat, namun di kota Bandung ada pedagang goyobod yang sudah berjualan lebih dari 20 tahun.
Dalam sehari, es goyobot kaki lima ini bisa terjual hingga 700 gelas.
Dengan harga per gelas dibanderol Rp5.000.
Nah, jadi kira-kira Anda nanti mau berbuka puasa dengan es yang mana nih?
Tim Liputan CNN Indonesia.